Tumpukan sampah yang didominasi sampah plastik di kolong Jalan Tol Tanjung Priok, Jakarta Utara
Adalah sampah rumah tangga yang menumpuk selama bertahun-tahun.
Warga di sekitar lokasi pun sudah terbiasa dengan bau sampah yang menyengat.
Inilah sisi lain ibu kota.
Di kolong tol Tanjung Priok di kawasan Jakarta Utara ini.
Tumpukan sampah sepanjang 600 meter menjadi pemandangan yang biasa.
Bertahun-tahun lamanya titik ini dijadikan warga sekitar untuk tempat pembuangan sampah rumah tangga mereka.
Bayangkan jika Anda harus hidup dengan kondisi seperti ini.
Selama belasan tahun lamanya, warga di sekitar kolong tol Tanjung Priok
Menggunakan ruang di bawah kolong tol ini sebagai tempat pembuangan sampah mereka.
Sampah yang diperkirakan sedalam 2 meter ini didominasi sampah plastik.
dan diperkirakan sebagai tempat pembuangan sampah mereka

Meski menimbulkan bau menyengat, warga mengaku sudah terbiasa hidup berdampingan dengan sampah.
Saya mau tahu, memang dari abang kecil, kondisi di kolong tol Tanjung Priok ini sudah penuh sampah kayak gini?
ini sebenarnya sampah dari mana sih bang
Abang termasuk yang buang sampah ke sini?
Lautan sampah ini digunakan warga untuk menggembala ternak mereka.
Bahkan menjadi tempat bermain anak-anak.
Sebanyak 20 gerobak motor dari Dinas Lingkungan Hidup sudah mulai membersihkan lokasi ini.
Namun akses jalan yang tidak bisa dilalui kendaraan roda 4.
Membuat proses pembersihan sampah tak bisa berjalan cepat.
Kalau saya lihat dari sampahnya ini.
Kalau untuk menggunakan germor.
Kira-kira butuh waktu kurang lebih 1 bulan.
Itu dengan germor sebanyak 20-an.
Keluar itu makan waktu 1 bulan.
Upaya pembersihan sudah dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Namun ada saja warga yang pesimis.
Lokasi ini akan bebas sampah.
Mengingat sulitnya menghilangkan kebiasaan warga sekitar untuk membuang sampah di kolong tol.